Saya benar-benar tidak mengetahui bauksit itu apa.
Vaksin Merah Putih menjadi salah satu contoh implementasi kolaborasi Pentahelix.
Gak sinkron gitu lah, terus papa ngajakin ke lapangan basket gitu, nonton-nonton basket.
Per kepala keluarga harus merogoh kocek.
Lalu, di siaran digital ini juga menawarkan banyak program dan variasi konten yang lebih banyak.
Setuju atau tidak setuju jadi host gitu maksudnya?
Perumahan Bumi Patra RU 6 Balongan.
Khususnya ini nanti pasien atau korban lewat daratan.
Bisa memperbanyak predator dan polinator sehingga musuh alami berkembang dengan baik untuk memangsa hama tanaman padi.
Setiap kali indeks UV berada di atas 3.
Itu mungkin salah satu tantangan kalau tadi Mas Arad dari Bakti. Betul, tantangan.
Salah satunya forum silaturahim para pimpinan negara ini, gitu loh.
Bang Herman, ada tanggapan sedikit Bang dari Anda, dari apa yang disampaikan oleh Bang Abalin juga.
Kayak ya udah kenapa sih orang kita basket kok nggak bisa kasar, kenapa?
Bagaimana mungkin beras dari Bulog mereka beli 8.300 langsung diganti bajunya.
Mungkin Pak Dhani mungkin nanti bisa mendengar begitu.
Skema Ponzi itu misalnya ya.
Mbak Si memperhatikan ayam tiren yang akan dibeli. Pedagang ayam ternyata
Yang jatuh sakit sebagai akibat infeksi yang didapatkan di tempat penitipan anak.
Ini bisa jadi referensi kalau Anda berkunjung ke kawasan Cisangkuy.
Nah, Ismail ini mengklaim pembuat video pengakuan itu atas tekanan Karo Paminal Polri saat itu.
Atau insinyurnya ini harus bongkar pasang pemain.
Lebih dari 50% air tanah pada akuifer dalam di Jakarta tidak memenuhi standar baku mutu air bersih.
Kalau dibanding dengan jumlah penduduk.
Yaitu dengan sosok yang ingin kami.
Ya kalau lagi malas sendiri ya bareng-bareng.
Karena pada ujungnya kan itu harus deliver juga ke konsumen.
Ataupun Anda juga masih ragu-ragu untuk menentukan kira-kira akan berinvestasi apa.